Setelah India dan sejumlah negara lain di dunia yang mengalami lonjakan kasus COVID-19,
Kini giliran Malaysia yang mengalami hal serupa.
Dan untuk mengetahui bagaimana suasana di sana, apalagi di bulan suci Ramadan,
Dan jelang Hari Raya Idul Fitri.
Sudah ada salah satu WNI sekaligus Ketua Dewan Penasehat PPI Muhammad Rajif Syarif.
Dan langsung saja kita sapa. Selamat pagi Mas Rajiv, apa kabar ini?
Selamat pagi, Mbak Dea dan Mas Iqbal.
Baik, ini sehat-sehat aja ini ya.
Sehat-sehat saja, alhamdulillah.
Oke, Mas Rajiv, ini kan sudah diberlakukan penguncian wilayah ataupun lockdown begitu di Kuala Lumpur.
Nah, ini gimana nih tadi sahurnya? Masak sendiri apa sempat sempat beli ini di sana?
Baik, ini menarik.
Sebenarnya tadi teman-teman udah ngumpulin teman-teman yang buka puasa di sini.
Jadi karena hari ini di kawasan Selangor itu adalah pemberlakuan perintah kawalan pergerakan yang pertama.
Tapi Kuala Lumpur baru berlaku hari ini.
Jadi teman-teman yang bagian dari kampus ke rumah dan kita masak bareng-bareng dan ada kita dibuka puasa dan kita makan sahur sama-sama barusan begitu.
Wah, asik banget. Masih bisa bareng-bareng ini ya.
Tapi berbicara soal penguncian wilayah ini sendiri, sejauh ini bagaimana kok bisa terjadi lagi lonjakan?
Padahal saya lihat bahwa Malaysia cukup berhasil begitu untuk menangani COVID-19 di sana.
Baik, secara umum untuk implementasi.
Bagaimana pengentasan kasus COVID-19 di sini, secara umum memang kerajaan Malaysia sudah sangat baik.
Namun tidak bisa kita pungkiri bahwa ada celah celah yang bisa kita sampaikan seperti kelonggaran demi kelonggaran yang diberikan kerajaan.
Yang berpotensi untuk kemudian kembalinya klaster-klaster baru untuk muncul di berbagai titik.
Sebagai contoh, ada klaster pendidikan yang mana kita ketahui beberapa sekolah dibuka untuk umum.
Dan kembalinya pelajar-pelajar ke sekolah yang proses pembelajarannya menjadi face.
To face juga menjadikan beberapa klaster baru muncul.
Dan yang semakin memperburuk keadaan adalah bahwa ketika Ramadan muncul.
Maka berbagai macam aktivitas untuk masyarakat kembali terbuka seperti bazar Ramadan dan lain sebagainya.
Sehingga bisa dipastikan sedikit banyaknya kesalahan ataupun kecolongan yang terjadi di masyarakat seperti ketidaktaatan terhadap SOP.
Juga menjadikan lonjakan kasus positif ini semakin meningkat.
Ini kan Mas Rajiv tadi menceritakan bahwa.
Salah satu pemicunya ini diduga adalah kegiatan sosial yang dilakukan oleh masyarakat selama bulan Ramadan.
Seketat apa kemudian, Mas, pengawasan dari pihak berwenang di sana untuk membatasi pergerakan sosial masyarakat?
Nah, belum lama di sebagian tempat di Kuala Lumpur ada petugas-petugas kesehatan yang didampingi oleh petugas keamanan.
Memberikan status sanksi yang begitu ketat kepada tempat-tempat pelaksanaan perniagaan.
Seperti bazar Ramadan dan sebagainya.
Yang ketika itu terbukti melakukan pelanggaran, maka seketika itu petugas keamanan memberikan sanksi untuk penutupan.
Agar tempat tersebut bisa melakukan proses dan protokol kesehatan secara tepat dan baik.
Nah, ini juga merupakan salah satu upaya kerajaan agar ke semua masyarakat yang melakukan aktivitas sosial.
Bisa mengikuti kegiatan bermasyarakat secara normal, namun tetap dengan mengikuti SOP dan protokol kesehatan yang ketat.
Nah, Mas Rajiv, ini Lebaran tinggal beberapa hari lagi.

Sendiri dengan adanya lockdown di sana? Ya, ini yang menarik bahwa keseluruhan negeri yang ada di Malaysia, Mas, terutama negeri-negeri yang tersuspek ataupun menjadi status perintah kawalan pergerakan atau movement control order.
Dipastikan untuk menutup segala macam bentuk kegiatan melewati perbatasan ataupun dalam bahasa Melayu disebut dengan merentas sempadan.
Sebagai contoh dari negeri saya di Kuala Lumpur untuk keluar di daerah memang sudah dilarang.
Dan dalam hal ini kerajaan juga didukung oleh fatwa, oleh mufti wilayah seperti mufti wilayah Selangor.
Kuala Lumpur dan ulama Mufti Perak yang mengeluarkan fatwa apabila mencoba untuk kembali ke kampung halaman di masa PKP ataupun MCO ini.
Maka sudah diberikan status sebagai haram.
Seperti itu, Mas. Ini termasuk soal kegiatan keagamaan ya Mas, di masjid misalnya salat Id atau tarawih begitu tidak boleh?
Nah, uniknya untuk kawasan PKP atau MCO,
Dibenarkan melakukan sholat Idul Fitri di masjid, tapi dengan SOP yang sangat ketat.
Nah, ini juga didukung dengan tidak dibenarkannya ada takbiran antar rumah, takbiran di masjid, dan aktivitas-aktivitas yang mendukung seperti euforia Idul Fitri.
Nah, dibenarkan ada kunjungan hanya ada di 1 Syawal sahaja.
Contoh, misalkan ingin melawat ke tempat saudara, maka dibatasi hanya 15 orang untuk status wilayah yang saat ini menjadi PKP ataupun perintah kawalan pergerakan.
Kalau Mas Rajiv bilang.
Tadi dikatakan kalau ibaratnya mudik begitu dikatakan haram oleh pemerintah.
Itu sanksinya seperti apa sih?
Kalau di Indonesia kan sanksinya itu ada hukuman penjara selama 2 bulan atau denda maksimal 500.000 rupiah kalau nggak salah.
Nah, bagaimana dengan di Malaysia sendiri?
Tidak main-main.
Kerajaan langsung memberikan sanksi yang begitu besar.
Yang sebelum ini ada hukuman 6 bulan penjara dan sanksi sebesar 1.000 ringgit atau sekitar 3,4 juta rupiah.
Dan saat ini dinaikkan menjadi 10.000 ringgit.
Atau 34 juta rupiah jika kita terbukti melanggar SOP dan melanggar aturan yang diberlakukan selama perintah kawalan pergerakan.
Ditambah lagi dengan status darurat yang hingga ini masih berlangsung di Malaysia.
Maka dengan banyaknya status hukum ini menjadikan masyarakat mau tidak mau harus mematuhi aturan ini.
Dan dibolehkan melewati perbatasan negeri dengan alasan-alasan kuat seperti alasan darurat dan lain sebagainya.
Misalkan malah ada yang sakit atau kasus-kasus yang memang tidak bisa ditolerir.
Dan harus melewati negeri.
Namun hal itu juga harus dibuktikan dengan surat-surat yang sah dan resmi.
Dendanya luar biasa sekali ya.
Dan ini yang menarik, dendanya ini naik lebih dari dua kali lipat.
Mas Rajif, artinya selama penanganan pandemi di sana, di Malaysia,
Kalau Anda sebagai WNI sendiri melihat artinya warga sempat kendor juga ya Mas dalam menjalankan protokol kesehatan?
Iya, secara umum ya, Mbak, kalau misalkan kita lihat di seputaran kampus di daerah kota yang memang kita
Secara umum memang masyarakat sudah terbiasa dengan berlakunya perintah kawalan pergerakan ini.
Dan mereka tidak terkejut.
Karena hari ini saja itu sudah bertambah lagi 3.500 case dan menjadikan masyarakat.
Tidak hanya WNI yang ada di sini, namun bahkan warga negara Malaysia.
Mau tidak mau harus bisa membiasakan nih untuk membiasakan new normal tadi.
Kesemuanya kegiatan harus mengikuti SOP yang ketat.
Namun tetap melihat bagaimana.
Agar aspek ekonomi yang selama ini memang sangat sangat terdampak.
Bisa tetap terjaga dengan membuka tempat-tempat restoran dan tempat-tempat makan.
Seperti lain sebagainya, dengan aturan tidak boleh makan di tempat.
Dan hanya dibolehkan untuk bungkus dan take away saja.
Sejauh ini bagaimana dengan program vaksinasi di sana?
Kalau Mas Rajif sendiri sudah divaksin atau belum?
Nah, untuk jadwal kami warga asing sebenarnya saya sudah daftar.
Karena kita di sini ada visa pelajar, visa mahasiswa.
Maka ketika kita sign in dengan aplikasi yang mereka sebut dengan MySejahtera.
Kita bisa sekaligus waktu itu mendaftarkan diri.
Namun tentu saat ini masih diutamakan seperti frontliner, guru.
Dan juga profesi-profesi yang dianggap lebih penting untuk mereka bisa berinteraksi langsung dengan masyarakat.
Nah, kami yang mahasiswa terutama warga asing.
Diprioritaskan setelah warga negara Malaysia terlebih dahulu mengikuti vaksin yang ada di negara ini.
Mudah-mudahan Mas Rajif cepat ya ini untuk divaksinasi supaya mengurangi gejala juga jika.
Memang tidak ingin ya ketularan, tapi jika ketularan ini bisa lebih ringan begitu.
Apalagi kasusnya juga semakin meningkat di
Lebih meningkat. Ini kan meningkat sekali, Mas, jumlah kasus COVID-19 di Malaysia.
Kalau begitu, kalau Anda lihat bagaimana dengan fasilitas kesehatan di Malaysia?
Apakah kemudian lockdown total ini mengindikasikan bahwa fasilitas kesehatan di Kuala Lumpur
Misalnya juga berhati hati dengan lonjakan kasus.
Ya, secara gamblang masyarakat di sini bisa melihat sebagian tempat yang mana ada hospital ataupun rumah sakit swasta.
Rumah sakit negeri. Kesemuanya, Mbak, memang ada khusus prioritas ataupun tempat-tempat yang mereka telah spesialkan.
Telah kita khususkan untuk pasien COVID-19.
Artinya sampai saat ini tidak ada terlihat kerajaan seperti keteteran ataupun kerepotan dengan adanya lonjakan ini.
Tapi perlu diketahui bahwa dengan adanya pencegahan demi pencegahan, implementasi aturan yang senantiasa diubah per 2 minggu.
Menjadikan kerajaan juga pada akhirnya harus mewaspadai jika ada lonjakan lonjakan yang lebih tinggi.
Ditambah lagi dengan adanya varian virus baru yang dari India, yang dari South Africa.
Maka hal ini juga membuat kerajaan Malaysia mau tidak mau harus lebih hati-hati lagi menyaring.
Seperti bagaimana durasi kuarantin yang sebelum ini hanya 10 hari di Malaysia bagi warga asing.
Sekarang Mbak dan Mas sudah ditambah menjadi 14 hari.
Dan negara-negara yang bersangkutan yang kemungkinan ada sentuhan langsung ataupun interaksi langsung dengan warga India.
Dipastikan tidak dapat diizinkan untuk menginjakkan kaki di Malaysia, bahkan untuk transit pun sudah tidak diizinkan.
Nah, berbicara soal menginjakan kaki di Malaysia, apakah untuk transportasi darat ataupun udara juga ditutup?
Atau justru masih bisa dibuka untuk warga negara asing lainnya?
Untuk negara-negara yang terdaftar tidak dalam status mewaspadainya ataupun tidak dalam status darurat.
Maka Malaysia dalam hal ini lebih longgar, Mas Iqbal.
Artinya mereka bisa senantiasa mampir kemari, namun jika tujuan negaranya nanti terdaftar di boarding.
Kemudian tiket pesawat akan ke negara-negara tadi dengan suspek yang berbahaya seperti kita ketahui India atau Afrika.
Maka Malaysia secara tegas akan menolak passenger tersebut ataupun penumpang tersebut untuk menginjakkan kaki baik via darat, laut maupun udara.
Selama mereka berstatus akan menuju negara yang bersangkutan di saya sebutkan tadi, India ataupun South Africa.
Ini juga bertujuan agar tidak adanya case baru yang terdaftar sebagai varian COVID-19 yang selama ini dikenal baru dan sudah sangat banyak terjangkiti di India sana, Mas.
Tapi kalau dari Indonesia, apakah regulasinya diperbolehkan, Mas? Karena di Indonesia juga sudah ditemukan mutasi baru dari India ya.

mungkin saat ini untuk warga negara indonesia secara umum

Tidak ada kontak langsung dengan warga India, dipastikan mereka bisa diizinkan kembali, Mbak.
Kita terbukti rekan-rekan mahasiswa yang belum lama kembali ke Malaysia, mereka mengikuti kuarantin.
Nah, bedanya adalah seperti saya katakan tadi, jika sebelum ini hanya 7 hari, bahkan jika kita sudah ada swab test, kita hanya boleh, ya kita bahkan bisa ikut karantina di sini, karantina lokal selama 7 hari.
Namun dengan adanya lonjakan kasus dan juga mutasi virus, mau tidak mau kerajaan Malaysia harus mengimplementasikan kembali 14.
Kuarantin dan mewaspadai negara-negara yang tersuspek ada sentuhan langsung dan interaksi dengan warga negara India yang dikhawatirkan terjangkiti virus COVID.
Baik, Mas Rajif, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami. Tentunya kami berharap agar Mas Rajif di sana sehat-sehat saja dan bisa menjalankan ibadah puasa dengan baik.
Sampai Lebaran nanti, walaupun tidak pulang, tidak bisa keluar ke mana-mana, ya pokoknya kita berharap yang baik-baik saja ya di sana.
Baik, terima kasih.